Yang akan menerapkan booster sebagai persyaratan berbagai aktivitas.
Karena dia bantalannya ya.
IMB itu izin mendirikan bangunan, itu biasanya kalau yang permanen itu biasanya pakai IMB.
Dan siapa siapa saja yang paling sering berkonsultasi dengan dokter ini untuk kondisi kesehatannya?
Atas penyimpangan dan pelanggaran kepada Yang Mulia Majelis Hakim.
Ada kaitannya dengan peningkatan dari jumlah kasus kekerasan ini atau ini dua hal yang berbeda?
Indonesia itu nomor paling juara paling akhir.
Kalau peningkatan sih ada, tapi untuk penghasilan masih tetap soalnya gitu.
Sekaligus program-program yang kemungkinan bisa meminimalisir terjadinya yang disebut Pak Hamid tadi, kecelakaan.
Supaya aroma menyengat jengkol berkurang signifikan.
Nah, bagaimana dengan produk produk lain?
Jadi bukan berarti ada perpecahan dan macam-macam itu mereka pindah.
Ini pertama kalinya jujur aja saya ke rumah.